Berarti yang kamu maksud laki-laki yang umurnya jauh lebih dewasa dari kamu itu?
Lihat, Ibu tidak mau kamu berhubungan dengan Rizky.
Ibu, ibu jangan.
Bu, tolong, Nanda itu suka banget sama Kak Reski, Bu.
Sekali ibu bilang tidak.
Aduh, on banget sih.
Punya otak tuh harusnya dipakai dong.
Aku harus bilang apa ya ke
Ibu pasti bakalan marah besar sama aku.
Aku yakin aku pasti bisa menemukan orang itu.
Karena tadi sudah dekat sekali dengan aku.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Aku
Aku
Aku
Aku
aku sudah berhenti
Aku
aku sudah berhenti
Aku
Aku
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Aku
Kenapa sangat sulit sekali menemukan orang itu?
Nanda?
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Halo, dengan Ibu Lili Prasetyo.
Ya, saya sendiri. Maaf, dari mana ya?
Saya ibu kepala sekolahnya Nanda.
Ibu, saya ingin memberitahukan kalau Nanda itu diskors selama 1 minggu.
Karena Nanda itu belum melakukan pembayaran.
Nanda, buka pintunya, Nak.
Ibu mau bicara dengan kamu.
Ibu gak akan marah.
Maafin Nana.
Ibu kasihkan itu.
Buat apa?
Nanda.
Bayar taksi, Bu.
Ngapain kamu naik taksi?
Sampai uang SPP habis.
Nanda pergi keliling Jakarta, Bu.
Dan uangnya Nanda pakai buat.
Bayar taksi Kak Reski.
Maksud kamu Rizky temannya Manohara?
Ya Allah, Nanda, Nanda.
Karena Nanda suka, Bu, sama Kak Reski.
Berarti yang kamu maksud laki-laki yang umurnya jauh lebih dewasa dari kamu itu?
Ibu tidak mau kamu berhubungan dengan Rizky.
Tolong, Nanda itu suka banget sama Kak Reski, Bu.
Sekali ibu bilang tidak.
Itu berarti tidak.
Ibu tidak mau kamu ketemu lagi sama dia.
Nana nggak bakalan ngulangin kesalahan ini lagi, Bu.
Jangan pernah larang Nanda buat ketemu sama Kak Reski, Bu.
Cinta sama Kak Reski, Bu.